Mainkan gamenya, dapetin plusnya.
Kamu sekarang ganti baju, aku antar kamu ke kampung.
Buat apa, Pak?
Kita cari kopian yang membuktikan kalau kamu itu.
Rumah saya kan udah kebakaran, Pak.
Semuanya udah habis.
Surat-surat saya nggak ada yang tersisa lagi, Pak.
Kita minta aja ke Pak RT.
Aku yakin kok dia mau bantu.
Pasti Pak RT punya kopian kartu keluarga warganya.
Oh iya, betul juga ya, Pak.
Ya walaupun nggak ada, kita minta surat keterangan aja dari Pak RT.
Yaudah kalau gitu saya ganti baju dulu ya, Pak.
Mudah-mudahan aja setelah ini.
Jaka nggak ganggu lagi Ranti.
Dan juga Murti.
Disamperin kok malah pergi sih?
Numpang tanya, Pak.
Itu Pak Gavin mau ke mana ya?
Katanya sih mau nganterin Murti ke kampungnya.
Yaudah, makasih ya, Pak.
Apaan sih? Pagi-pagi ganggu orang aja.
Baru juga bangun tidur.
Ya Allah, Bang.
Abang tahu nggak?
Mas Gavin pergi sama Murti ke kampung.
Ngapain mereka ke sana?
Ini semua salah kakak.
Ini semua gara-gara kakak.
Nggak bisa biarin kamu berobat.
Badan bagus.
Ya, Bu, sabar ya. Bentar.
Badan Bagus sakit semua, Kak.
Aku nggak mau Bagus meninggal.
Dulu Loli meninggal.
Karena aku telat nolongin dia.
Buat apa, Tante?
Buat ke dokter.
Supaya adik kamu bisa berobat.
Bagus harus selamat.
Gak ada pilihan lain.
Aku harus ambil uang Tante Ranti.
Adik Raya butuh banget, Tante.
Bagus harus dibawa ke rumah sakit, Tante.
Oke, Tante kasih uangnya.
Iya, Tante, aku janji aku bakal jauhin Poppy.
Bantuin Bagus untuk berobat.
Ya udah, ini.
Ternyata benar kata mama.
Kak Sarah cuma.
Semoga adik kamu cepat sembuh ya.
Kak Sally jahat.
Kak Sally jahat.
Kak Sally jahat.

Sally jahat.
Kak Selly udah gak peduli lagi sama Papi.
Kasih.
Kak Sally jahat. Kak Sally udah gak peduli.
kak sally jahat

Bobby jangan salah paham.
Mau ke mana?
Kamu ke sini kan mau minta uang buat adik kamu.
atau kamu mau ketemu sama poppy
Sama Poppy.
Kamu tinggal pilih aja.
Udah kehilangan Nenek sama Loli.
Aku nggak mau Bagus meninggal.
Iya, Tante, aku bakalan pergi.
Eh, inget ya, ingkar janji itu dosa loh.
Jadi kamu gak usah ke sini lagi ya.
Kakak bukan jahat sama kamu.
Kamu pasti juga nggak mau Bagus nyusul Nenek dan Loli kan?
Kakak harus bikin Bagus sembuh. Harus.
Ini Bu Murti, ini kopian kakak ipar.
Alhamdulillah, akhirnya kita dapat jalan juga, Murti.
Makasih ya Pak RT.
Tapi ibu harus hati-hati, nggak boleh hilang.
Itu tinggal satu.
Gak apa-apa, Pak.
Kita akan copy kok yang banyak supaya aman.
Kebetulan kalau di daerah sini ada tempat fotokopi, Pak?
Ada cuma satu. Lagian udah tutup jam segini, Pak.
Satu jalan keluar. Aku punya.